Dunia kuliner Indonesia.
Mulai dari mie Aceh, roti canai, hingga ayam tangkap Aceh.
Meski namanya sama dengan menu daerah lain,
Tapi kuliner Aceh memiliki ciri khas tersendiri.
Yakni sentuhan bumbu rempah yang tak ditemui di olahan daerah lain.
Begitupun dengan ayam tangkap.
Konon nama ayam tangkap diambil dari budaya masyarakat lama Aceh saat memasak daging ayam.
Yakni sebelum memasaknya, mereka harus menangkap ayam terlebih dahulu.
Di pekarangan mereka.
Pemilihan daging ayam kampung untuk kuliner Aceh ini sangat cermat.
Ayam tak boleh terlalu tua atau terlalu muda.
Biasanya usia sekitar 4 bulan.
Daging ayam di usia itu empuknya pas untuk dimasak dan menghasilkan ayam tangkap terbaik.
Proses pembuatannya terbilang sederhana.
Ayam kampung yang dimarinasi kemudian digoreng.
Setelah ayam matang berwarna kuning kecoklatan,
Barulah potongan daun pandan, cabai keriting.
Hijau, bawang merah, dan daun kari atau daun temurui.
Satu persatu dimasukkan ke dalam kuali.
Oh, ini juga. Nah, ini nih yang jadi cirinya itu kan.
Nah, bisa diaduk langsung.
Daun-daun yang dimasak akan menjadi kering dan renyah seperti keripik.
Cara menggoreng ayam berbarengan dengan daun ini juga yang memengaruhi rasa khas ayamnya.
Bila di daerah lain, olahan ayam disajikan dengan sayur atau lalapan segar yang terpisah.
Pada ayam tangkap Aceh.
Dedaunan yang dihidangkan termasuk banyak.
Sampai menutupi ayamnya.
Keberadaan daun-daun itulah yang membuat hidangan menjadi sepintas seperti semak-semak.
Bahkan nama lain ayam tangkap adalah ayam sampah.
Penampakannya yang bisa kita lihat.
Ayam tangkap itu terlihat seperti ditumpuk oleh aneka dedaunan yang nampak seperti sampah.
Karena nama lainnya juga adalah nama ayam sampah.
Jadi ayamnya tuh harus ditangkap gitu di antara dedaunan yang udah renyah itu.
Tapi saya tak langsung menyantapnya begitu saja.
Ada sambal khas Aceh yang menjadi pelengkap hidangan ayam tangkap.
Yakni sambal ganja Aceh.
Yang nggak ada kalau kita temuin di sambal-sambal lainnya nggak sih?
Jadi lebih aromatik aja.
itu ada serai sama daun jeruk juga kan
Sama.
meski namanya demikian

Meski namanya demikian, sama sekali tidak ada ganja di dalam bahan-bahannya.
Nama ini disematkan lantaran segarnya sambal dengan rasa gurih dan asam yang terdiri dari udang.
Belimbing wuluh, serai, dan daun jeruk yang bikin ketagihan.
Nama tradisionalnya adalah sambal asam udeng.
Dominasi rasa asam didapat dari belimbing wuluh.
Yakni buah berbentuk bulat lonjong berwarna hijau tua dan berubah kekuningan setelah dimasak.
Untuk memicu rasa asam segar, belimbing wuluh terlebih dahulu difermentasi selama satu malam.
Pemakaian belimbing wuluh dalam pembuatan sambal lantaran daerah Aceh yang kaya akan tanaman jenis ini.
Sementara udang yang disangrai digunakan sebagai penonjol rasa gurih.
Semuanya bercampur dengan bumbu rempah sehingga menghasilkan rasa sambal yang meledak di mulut.
Biasanya kan kalau kita ngulek cabe rawit gitu ya, terus bawang.
Tapi ini ada udang yang kayak bertekstur, terus kita harus halusin gitu.
Agak common gitu ya, yang jadi cirinya di sambal ganja ini.
Sayatan daging ayam kaya rempah dicocol sambal ganja Aceh benar-benar menjadi perpaduan yang pas.
Ini kayaknya nggak bisa berhenti saya.
Ya, lidah saya seolah tak henti meminta untuk kembali disuapi.
Apalagi daun-daun renyah aromatik ini semakin menggugah selera.
Rasa penasaran saya atas pemberian nama sambal ganja kembali saya tanyakan kepada Teuku.
Sebagai orang asli.
Aceh, ia menjelaskan tradisi menyambal kampung halamannya itu yang unik sekaligus otentik.
Nah, ini kan kalau bahasa tradisionalnya sambal asam udeng.
Karena ada belimbing wuluh sama udang. Iya.
Tapi disebut sambal ganja.
Di sana memang populer seperti itu.
Dari dulu, dari kecil dulu Papa mengetahuinya memang tahunya sambal ganja toh.
Sebenarnya sambal ganja ini namanya aja ya.

Kasih bahan-bahan yang terlarang.
Jadi bahan-bahannya itu udang, belimbing wuluh, daun jeruk, serai.
Jadi itu dipaduin, diulek semua.
Sehingga bumbunya itu atau sambalnya benar-benar aromatik dari si bahan-bahannya tersebut.
Nah, dinamain sambal ganja karena kata orang Aceh itu kalau udah makan sambal ini nggak bisa berhenti.
Rasa pedas pada sambal ganja relatif moderat atau tidak terlalu pedas.
Hal ini sengaja dibuat sebab hampir semua makanan khas Aceh cenderung kaya rempah.
Jadi hal-hal yang creamy, makanan-makanan yang creamy dan spicy, berempah gitu.
Ketemu dengan sambal ganja yang asam dan very simple.
Itu agak menurut saya creaminess-nya atau rasa heavy-nya itu agak di tone down sedikit.
Sehingga menjadi sesuatu yang balance.
Keseimbangan rasa itu yang menyuguhkan sensasi berbeda ketika saya menyantap ayam tangkap.
Padu padan rempah, aroma dedaunan hingga sambal ganja menorehkan cita rasa yang tidak biasa.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.